Order now. Novel Ikatan Cinta, download Klik sekarang.
Daripada Bapak melamun seperti ini terus.
Dan menghadapi sebuah masalah yang sangat besar.
Bagaimana kalau Bapak ikut saya ke musola?
Tidak ada kekuatan yang sangat besar yang bisa menolong kita di saat kita susah.
Kecuali hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kita sholat, terus berdoa.
Ya Allah, bagaimana keadaan Amira ya Allah?
Apa dia baik-baik aja ya Allah?
Tolong selamatkan dia ya Allah.
Tolong jaga dia ya Allah.
Hamba mohon ridhomu ya Allah.
Amira kenapa? Amira kenapa?
Dan kata dokter,
Kalau dia tidak bisa melewati malam ini.
Saya mohon temuin Amira.
Dan bilang sama Amira dia suruh bertahan.
Karena kalau kamu yang ngomong, Amira pasti dengar, Mas.
Yang penting Amira selamat.
kamu tenang ya
ya kamu tenang
Ada apa ini?
Tolong kamu jagain Utari ya.
Saya mau menemui Amira.
Pastikan Utari tidak ada apa-apa.
Papa itu benar-benar keterlaluan, Mesya.
Udah jelas-jelas Tante Aini ingin membesuk Amira.
Amira itu kan anak mantan pacar Tante Aini.
Kok malah dibelain?
Mama ditampar lagi.
Benar-benar Papa udah gak punya harga diri.
Papa itu benar-benar udah keterlaluan.
Aku juga sekarang ngerasa kalau papa

apa sama aku
apa sama aku
Pun yang dibelain selalu aja Zahira.
Emang aku nggak pantas apa dibelain sama papa?
Yang dibela selalu Tante Aini.
Anak gembel itu.
Kita harus bikin perhitungan sama anak sialan itu.
Dia sekarang dirawat di rumah sakit.
Udah, kamu ikut aja.
Si Amira anak gembel ini.
Sudah tidak berdaya.
Dia seperti orang udah mau mati.
Kita bikin supaya dia.
Jangan bangun lagi.
Papa kamu dan Tante Aini.
Pasti akan sedih karena merasa kehilangan anak ini.
Dendam kita terbalaskan.
Jadi mereka tidak boleh main-main sama kita.
Tante Aini kehilangan dua kali.
Pertama dia kehilangan mantannya.
Dan yang kedua.
Dia kehilangan anak ini.
Kamu bunuh Amira.
Kenapa harus dipukul?
Aku panik, Ma.
Tadi dia mau panggil security, aku panik banget.
Aduh, bagaimana ya?
Mudah-mudahan orang ini nggak mati.
Kita harus kita keluarkan.
Ayo, Ma. Aduh.
aduh enak banget
Saya mau naruh uang deposit atas nama pasien nama Amira.
Bapak tadi bilang pasien yang bernama Amira.
Nih, uangnya. Deposit untuk biaya seluruh perawatannya.
Sebentar ya.
bapak mau nunggu
bapak mau nunggu
Pasien yang bernama Amira memang sudah mendapatkan tindakan segera karena kondisinya sempat drop.
Dan sekarang dia mengalami koma.
Dia di mana sekarang, Mbak?
Dia masih berada di ruang ICU.
Bapak lurus.
Boleh masuk?
Sus, emang benar?
Pasien yang namanya Amira lagi koma.
Iya benar, Mas.
Tapi saat ini pasien nggak boleh dijenguk dulu.
Saya tidak pernah datang kepadamu.
Saya bahkan sudah lupa bagaimana cara berbicara dengan Engkau, ya Allah.
Selama ini saya memang selalu menggunakan kekuatan saya sendiri.
Kali ini saya tidak berdaya.
Tidak ada satu hal pun yang bisa saya lakukan sekarang.
Untuk menolong Amira, ya Allah.
Tidak kekayaan saya.